Sejak 1 April 2019, PBSI menunjuk Rionny Mainaky sebagai pelatih kepala tunggal putri pelatnas bulu tangkis Cipayung.
Evaluasi dan pembenahan pun akan segera dilakukan Rionny setelah hasil mengecewakan yang diraih pemain tunggal putri Indonesia di turnamen Malaysia dan Singapura Open beberapa waktu lalu.
Informasi sekaligus menutup perjumpaan kita dalam CNN Indonesia Sports.
Kali ini. Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Dan jangan lewatkan program spesial Quick Count Pilpres 2019 di CNN Indonesia.
Saya Fani Manir pamit undur diri, salam sports.
Setelah sukses menjadi pelatih di klub dan timnas bulu tangkis Jepang selama kurang lebih satu dekade, Rionny Mainaky akhirnya kembali ke Indonesia.
Rioni ditunjuk untuk mengisi jabatan pelatih kepala tunggal putri di Pelatnas Cipayung yang lowong sejak tahun 2017.
Beban Rionny di Pelatnas Cipayung memang berat.
Selama ini sektor tunggal putri dianggap sebagai sektor yang paling lemah.
Hasil mengecewakan yang diraih tunggal putri Indonesia di turnamen Malaysia Open dan Singapura Open bulan ini menunjukkan ketinggalan pemain tunggal putri Indonesia dibanding pemain dunia lainnya.
Memang hasilnya nggak bagus, tapi udah perkembangan mereka ada ya.
Saya lihat dari mereka udah mulai pressure ke lawannya untuk mulai berani.
Lagi mimpin saat kalah menang, poin-poin satu yang harusnya mereka lebih leluasa main, dia salah sendiri, itu yang masih kurang di situ.
Selain sering kurang sabar dalam bermain, faktor fisik dari pemain tunggal putri juga menjadi perhatian Rioni.
Hal inilah yang kemudian mendapat porsi lebih dalam program latihan yang diberikan pada anak-anak asuhannya di Pelatnas Cipayung.
Sekarang lebih capek soalnya istirahatnya lebih mepet kan.
Programnya tuh kayak mepet-mepet gitu.
Istirahatnya tuh dipadetin, jadi lebih banyak di lapangannya.
Kalau dulu kan masih istirahatnya masih agak 10 sampai 5 menit.
Kalau sekarang tuh kayak cuma 3 menit, 2 menit masuk lagi, masuk lagi.
Aku bilang sih buat menurut aku pribadi sih lebih baik.
Karena kayak latihannya lebih padat, lebih dapat, lebih kena gitu.
Setelah tersingkir di babak-babak awal Malaysia Open dan Singapore Open kemarin.
Pemain tunggal putri Indonesia diharapkan dapat memberikan hasil yang lebih baik.
Di Badminton Asia Championship tanggal 23 April mendatang di Tiongkok. Erlangga Wisnuaji, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.